Kita ke informasi lain, kereta MRT di ibu kota.
Kini memiliki nama baru yaitu Ratangga.
Yang bermakna kereta kuat dan dinamis.
Dan siap beroperasi pada Maret 2019 mendatang.
Kereta Moda Raya Terpadu atau MRT kini telah memiliki nama.
Senin sore di depo MRT Lebak Bulus.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Meresmikan nama Ratangga untuk moda transportasi ini.
Satu lagi yang akan dicanangkan oleh Bapak Gubernur.
Adalah penamaan dari kereta MRT.
Yang namanya akan disebut dengan nama Ratangga.
Diambil dari kitab Sutasoma.
Sutasoma karangan Empu Tantular.
Yang kira-kira berarti kereta kuda yang kuat dan dinamis.
Tak hanya meresmikan,
Anies Baswedan juga kembali menjajal MRT.
Dengan rute Bundaran Hotel Indonesia menuju Lebak Bulus.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Perjalanan ditempuh dalam waktu 15 menit.
Namun kali ini kereta tidak berhenti di 13 stasiun yang dilalui.
Saat beroperasi nanti,
Waktu yang diperlukan untuk menempuh perjalanan.
Dari Stasiun Bundaran HI menuju Lebak Bulus.
menempuh waktu tiga puluh menit
30 menit. Ini menyenangkan ya, jadi dengan MRT ini nyaman, dan yang paling penting adalah ketepatan waktu. Sangat bisa diprediksi sampai menit di stasiun mana, jam berapa.
Maret akan operasional.
Pensinyalan sedang diselesaikan.
Proyek MRT fase 1 dengan rute Lebak Bulus Bundaran HI.
Nantinya akan menggunakan 16 rangkaian kereta.
Di mana hanya 14 yang akan beroperasi.
Dan dua sisanya menjadi cadangan.